Kita ke informasi lain, pasca libur panjang akhir pekan dan Isra Mi'raj, puluhan aparatur sipil negara di lingkungan pemerintah Kota Bekasi kembali membolos.
Pemkot Bekasi memerintahkan Satuan Kerja Perangkat Daerah melakukan pendataan pegawainya yang membolos untuk dievaluasi dan diberi sanksi tegas.
Sejumlah aparatur sipil negara ini tidak dapat memasuki pintu gerbang di kantor pemerintah Kota Bekasi.
Lantaran terlambat datang untuk mengikuti apel Hari Otonomi Daerah yang dilaksanakan di halaman Plaza Pemkot Bekasi Selasa pagi.
Beberapa di antaranya memilih duduk-duduk di luar kantor Pemkot atau bersembunyi di pos Satpol PP untuk menghindari sorotan kamera.
Dari 1.937 pegawai, terhitung 153 pegawai tidak masuk kerja setelah libur panjang.
Mereka terdiri atas 21 orang absen karena sakit, 11 orang cuti, 73 orang mendapat tugas dinas luar kota.

Untuk itu pihak pemerintah Kota Bekasi melalui Satuan Kerja Perangkat Daerah dan Badan Kepegawaian Daerah.
Akan melakukan pendataan pegawainya untuk selanjutnya dikenai sanksi.
Saya meminta kepada Kepala BKPPD ya, untuk melakukan sidak dan juga kepada para kepala SKPD.
Untuk memonitor anak buahnya, terutama bagi mereka-mereka yang melakukan pelayanan langsung kepada masyarakat di Kota.
Bekasi. Saya tidak berharap adanya kendala-kendala di dalam pelayanan publik setelah adanya libur panjang ini.
Pada pertengahan Juli tahun lalu, Pemkot Bekasi telah memecat 10 pegawai negeri sipil yang kerap membolos.
Dedy Beben, Bekasi.